Gak usah.
Yang ada ntar dia malah tambah mood swing lagi.
Enggak, es krimnya biar gue yang kasih.
Gak usah, gue aja.
Gue yang kasih.
Lagian lo berani banget sih.
Udah tau Mel lagi ada drama sama pangeran.
Bisa-bisanya lo nganterin ini ke dia.
Maksud baik kamu sebenarnya.
Hubungan aku sama Rizky memang gak terlalu bagus.
Rizky ngerasa aku gak peduli sama dia.
Aku pengen banget dia bisa ngehargain sedikit aja usahaku.
Untuk menebus waktu yang udah hilang.
Pada saat dia merindukan sosok seorang mama.
Tapi aku rasa juga sudah selayaknya.
Kita sebagai orang tua harus bisa lebih bersabar menghadapi mereka.
Seriusan lu?
kita harus berhenti menghadapi mereka
Sama nyokapnya si Rizky sengaja bikin pertemuan.
Di restoran kalian berdua tuh.
Tapi ini pasti ide si bocah aneh Rizky itu.
Maksud lu si Rizky pengen gabung lagi?
Gue gak pernah akan terima dia balik lagi.
Lu agak sedikit curiga gak sih?
Ternyata bokap lu itu sama nyokapnya si Rizky.
Ternyata bokap lu sama nyokapnya si Rizky itu pacaran.
Nah, makanya mereka tuh pengen jujur sama kalian berdua.
Makanya tuh ngatur pertemuan keluarga.
Maksud lo?
Terus nyokapnya Rizky bakal jadi nyokap tiri gue.
Terus gue sama Rizky.
Ya ampun, bercanda kali.
Sumpah, bercandanya gak lucu sama sekali.
Terus gue sama Rizky.
Ogah gue saudaraan sama bocah aneh kayak gitu.
Mama bisa berbuat kayak gitu.
Padahal gue baru aja mau belajar untuk membuka hati gue buat mama.
Lagian apa sih?
Tujuan mama nemuin gue sama pangeran sama papanya pangeran?

Jangan mama sama papanya pangeran.
Enggak, ini nggak boleh terjadi.
Gue gak bakal ngebiarin mereka ada sesuatu.
Mereka cuma sebatas rekan kerja.
Lo kebayang gak sih jadi gue gimana keselnya?
Gue tuh seharusnya collab sama si Putra Petir.
Itu bisa naikin followers gue berkali-kali lipat.
Ini semua gara-gara si cewek asongan itu, tau nggak?
Lo nyalahin cewek asongan mulu sih.
Yang bikin lo gagal collab sama Putra Petir itu kan pangeran, bukan si Asongan.
Eh, kok lo malah ngebelain si cewek asongan itu sih?
Ini semua tuh zonk gara-gara si cewek asongan itu.
Tasya, mending lo silent deh.
Gak usah bikin Mel emosi jiwa lagi gara-gara omongan lo.
Vanya, tapi itu reality kan?
Whatever lah, gue yakin banget.
Ini semua tuh gara-gara si cewek asongan.
Pangeran juga hilang gara-gara si cewek asongan, tau nggak?
Secara kan dia suka ngambil kebahagiaan gue.

di depan ada tamu
temen kampus non
Di depan ada tamu.
Temen kampus, Non.
Kayaknya sih bukan, Non.
Oke lah, kalau bukan pangeran berarti nggak penting, Bi.
Mending lo aja deh yang nyamperin.
Eh, kok gue? Ini gue lagi nyantai banget loh ini. Lu.
Gak ada tapi-tapian.
suka kerjain deh lo duluan ya non
suka kerjain deh lo duluan ya non

Terus lo maunya gimana sekarang, Mel?

Gue tahu si Mel pasti lagi bad mood banget sekarang.
Gara-gara kejadian tadi di kampus kan?
Makanya gue sengaja datang ke sini spesial.
Mau ngasih dia es krim kesukaannya dia.
Supaya moodnya dia balik lagi.
Orangnya ada di dalam kan?
Ntar ya gue temuin ya.
Gak usah, gak usah, gak usah, gak usah.
Yang ada ntar dia malah tambah mood swing lagi.

Enggak, es krimnya biar gue yang kasih.
Gak usah, gue aja.
Gue yang kasih. Lagian lo berani banget sih.
Udah tau Mel lagi ada drama sama pangeran.
Ya, jangan-jangan, huh? Kenapa?
Masih ada lagi yang perlu dibicarain?
masih ada lagi yang perlu dibicarain
Yo, saran gue.
Jangan berharap lo bisa saingan sama pangeran.

Berani? Karena gue lebih tahu Mel.
Jadi mending lo gak usah terlalu berharap banyak sama dia.

Siapa yang bakal menang nanti.

I'm back, guys, serius ya.
Nyari sendok di dapur lo yang gede banget itu susah.

Terus tadi yang nyariin Mel siapa?
tidak itu aku
tidak itu aku
Bukan nyari Mel, tapi nyariin gue.
Serius, yakin lah, kenapa lo gak percaya sama gue?
Mau. No, no, no, no, it's mine. I Enak.
Dia ngasih buat gue. Ini buat gue.
Ya sorry ya, punya lah.
Tapi ya gue gak suka aja diumbar-umbar, dipamer-pamer.
Apalagi ke social media.
Es krimnya enak banget.
Coba aja pangeran yang bawain.
Nih.

Sampai kapan pun gue gak akan rela kalau Gio jadi bucinnya Mel.
Yuk, gue harus bisa buat lo sadar.
Kalau yang pantas buat lo itu cuma gue.
Riz.
Rifki.
Sarapan dulu yuk.
Dengan mama bantuin aku.
Nyari baju buat temen aku.
Aku bisa maafin.
Semua kesalahan Mama.
Tulus loh bantu kamu.
Suka cara mama semalam.
Sayang, dengerin dulu, Mama cuma.
Mau, kamu bisa deket lagi.
Sama pangeran kayak dulu.
Jadi kamu kan bisa bareng-bareng.
Lagi. Mama sedih ngeliat.
Kamu sendirian terus. Aku nyaman.
Gimana, kamu udah siap mau pergi?
Soal papa dan.
Aku tahu papa sendirian.
Tapi bukan berarti.
Dengerin Papa dulu.
Sampai jumpa.
padahal dia ini